Antisipasi pemudik kehabisan bahan bakar saat berada di dalam jalan tol.
Seperti yang terjadi pada saat arus mudik Pertamina.
Menjual BBM di res area kilometer 229 di Jalan Tol Pejagan.
BBM dijual dengan mobil tangki dalam bentuk kemasan dengan harga normal.
Sejak Sabtu pagi, sejumlah pemudik terlihat mulai antre membeli bahan bakar.
Di rest area kilometer 229B Jalan Tol Pejagan.
Ini merupakan hari pertama Pertamina menjual BBM dengan mobil tangki.
Sehari sebelumnya, Pertamina menjual BBM dalam jeriken dan kaleng.
Hingga Sabtu pagi, Pertamina sudah menjual sekitar 1.500 liter BBM kemasan.
Yang dijual dalam ukuran 5 dan 10 liter dengan harga normal.
Seorang pemudik merasa sangat terbantu dengan adanya penjualan bahan bakar di rest area ini.
Untuk mengantisipasi kemacetan, jadi nggak bisa habis bensin di tengah jalan kayak kemarin.
Saya kemarin itu beli sagu dirijen itu 70.000.
Karena yang
Macet di Brebes kemarin, waktu berangkat ke timurnya.
Pertamina menjual bahan bakar di lokasi istirahat agar pemudik yang terjebak kemacetan.
Tidak kesulitan mendapatkan BBM jika terjebak kemacetan.
Ini kan kebetulan rest area kilometer 229, ini belum ada SPBU.
Jadi ini kita butuh suplai untuk BBM, pemudik-pemudik.
Karena dari tol Brebes Timur itu pertama kali ketemu rest area di kilometer ini, Mas, 221.
Jadi kita anggap di sini harus ada suplai BBM.
Pertamina hanya menjual BBM non-subsidi seperti Pertamax, Pertamax Plus, dan Pertamina Dex dengan harga normal.
Penjualan dilakukan selama 24 jam dan hanya menerima transaksi tunai.
Pengisian BBM di rest area kilometer 229B ini rencananya akan berlangsung hingga Senin mendatang.
Arya Dita Utama, Pejagan.